Kapan atuh mau diisi?
Segini aja kita udah syukur, Neng.
Ojek, jualan cilok, punya kios.
Harusnya teh kita bersyukur.
Derajat kehidupan kita mulai naik.
Tapi Akang teh masih jualan.
Kirain teh kita bakalan punya motor, punya toko pakaian.
Sama aja.
Alhamdulillah tuh, Neng.
Paling enggak anggap aja ini teh langkah awal.
Namanya juga usaha.
Mana ada sih kehidupan yang ujug-ujug berubah?
Semua teh pasti ada prosesnya.
Dari dulu langkah awal melulu.
Kapan atuh langkah akhirnya?
Kang Idoi khusus ngajarin bapak-bapak, Pak.
Ngajarin apa tuh saya?
Kamu belajar ngaji sama abah saya juga?
Kang Idoi, tadi waktu di musola Kang Idoi bilang kan bisa ngaji.
Nah, Pak Ustadz minta sama Kang Idoi untuk mengajarkan ngaji bapak-bapak.
Kamu jangan muter-muter atuh, Soy.
Kan tadi saya udah bilang kalau saya ini bisa ngaji.
Kamu gak percaya?
Saya percaya Kang Idoi.
Bantuin ngajar ngaji bapak-bapak.
Kalau itu mah saya bisa.
Makanya kamu jangan muter-muter atuh, Soy.
Terima kasih, Kang Idoi.
saya baru inget
Aku.
Aku
mau beli rotan
mau beli rotan
mau beli rotan
Aku
Iya.
Mau ke mana, Doi? Kum, Ceng.
Saya baru ingat. Saya.
Mau ke Cihideng.
Mau beli rotan.
Tenang atukum, Kang Dadang, Ceng.
Saya ajarin sampai bisa ngaji pokoknya.
Ya saya ajarin sampai bisa tuh, Ceng.
Kamu ini ngaco ya, Ceng.
Ngaji masa pakai rotan, Ceng?
Yang ngaji pakai Al-Quran atuh, Ceng.
Ya, nanti kalau belum bisa, ikro dulu.
Semuanya, saya pamit dulu.
Mau ditemenin gak, Doi?
Kejar kum, tanyain gimana rotannya.
Tanyain gimana rotannya, Kum.
Ya pasti dibelilah sama dia.
Biarin aja lah, nggak usah dikejar lah.
Syukur-syukur nyasar nih, nggak usah balik lagi.
Kamu tega banget sih, Dang.
Ya sudah, saya mau ke rumah Bu Guru Yola.
Kum, kum, sebentar kum.
Kamu mau ke rumahnya Bu Guru Yola?
Eh, modus, Ceng, modus kebaca.
Pulang sana, motor ditungguin mertua itu.
Mau uang jajan dipotong.
Kum, kamu tungguin saya ya.
Saya nganterin motor aja sebentar kok, nggak lama ya.
Jangan tinggalin ya, Kom.
Kalau saya mah kan bukan ketua RT.
Jadi nggak ada keharusan ikutin pengajian.
Kalau kamu kan ketua RT 01.
Jadi harus ikut pengajian.
Nama juga ketua RT.
Udah tenang aja, Dang.
Nanti akan saya bilang sama si Idoi untuk sering-sering mukulin kamu.
Santai aja, Dang.
Ini Mak, sebentar, Mak.
Aceng matiin dulu motornya.
Mak, RW ngadain pengajian tuh di musola.
Yang bener dang.
Nggak tahu, Mak.
Aceh juga baru dengar beritanya.
Kan belum bisa ngaji.
Aceng juga ajak tuh, Mak.
Biar bisa ngaji juga.
Kamu ikut belajar ngaji sama mak.
Saya mah sayang sama Aceng, Mak.
Terima kasih, Dang.
Udah dikasih tahu.
Aduh, Mak, nggak usah terima kasih.
Saya mah cuma cari pahala, Mak.
Kamu gak mau belajar ngaji sama mak?
Ditungguin akum tuh di rumah.
Kasian lo nanti aku nunggu lama marah lo.
Itu si Akum.
Mau ke rumahnya Bu Guru Yola.
Terus katanya Aceh mau ikut nganter.

kenapa bu guru yola

Kurang garam? Ambilin garam.
Aceng teh mau bantuin si Idoy, Mak.
Masa bapak mau dipisahin sama anaknya?
Aceng teh juga bisa ngerasain perasaannya Idoi.
Aceh juga gak mau kalau dipisahin sama Edward.